Perancang bantah salah desain jembatan lengkung LRT. Kita lihat ya, ini tudingan kesalahan desain long span atau jembatan lengkung LRT Jabodebek di bagian jalur Gatsu Kuningan mencuat.
Dalam evaluasi, Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo menyebut tikungan longspan kurang lebar sehingga LRT tidak dapat konsisten dalam kecepatannya.
Dari hasil evaluasi, rangkaian kereta LRT harus melaju 20 km per jam saat menikung di Longspan karena tikungan yang terlalu sempit.
Terkait dengan ini, perancang jembatan Longspan LRT Kuningan Arvila Delitriana buka suara.
Ia menyebut bahwa tidak ada yang salah dalam desain longspan di jalur Gatsu Kuningan.
Ia menyebut kecepatan melambat disebabkan oleh radius jembatan yang kecil.
Radius jembatan ditentukan oleh trase dari jalur LRT yang sudah dikaji sebelumnya.
Saya sebagai perencana jembatan sudah menanyakan apakah lengkungnya memang segini.
Berapa kecepatan yang bisa dilalui oleh LRT kalau segini.
Artinya semua persyaratan itu sudah kami bahas dan sudah kami bicarakan di awal perencanaan.
Jadi kalau di sini bisa sama kami sampaikan, sebetulnya tidak ada yang salah desain, tidak ada yang salah perkiraan, semua sudah direncanakan dengan baik.